Orangnya mesti punya integritas yang tinggi, ya, transparan, akuntabel, melayani.
Masyarakat dengan tiga, bisa mudah, murah, cepat. Kalau enggak.
Arahannya tertutup ya, ada poin yang umum sebenarnya lebih pada kesiapan-kesiapan kita untuk menghadapi.
Selalu bersama rakyat dalam program-program yang lebih membumi, lebih konkret, apalagi yang sekarang masih.
Di DPRD, terus kemudian masih di kepala daerah, saya kira itu yang jauh lebih penting. Tapi
Beberapa hal yang sifatnya detail tentu itu menjadi konsumsi internal kita. Intinya seluruh
Kader kita diminta untuk menyiapkan semuanya, selalu turun ke masyarakat, mendengarkan.
Suara-suara yang ada, termasuk pengalaman kita di Pilpres kemarin, di Pileg kemarin, bagaimana.
Persaingannya sangat luar biasa. Ya, ada yang money politics, ada yang tekanan. Nah, yang begini-begini.
Tentu dalam kepentingan partai mesti diantisipasi mulai sekarang, termasuk persiapan bagaimana.
Membangun kerjasama dengan partai lain untuk pilkada. Saya kira PR-PR itu yang di-highlight oleh Ibu. Kalau untuk Jawa Tengah sendiri,
Kira-kira tadi udah disinggung nggak sih Mas akan seperti apa peta kerjasamanya? Kalau
Secara khusus belum, masih sifatnya universal. Bahwa ada daerah-daerah yang memang menjadi perhatian kita.
Iya, saya kira Jawa, Bali, terus kemudian Sumatera, ada Sumatera Utara, terus kemudian Lampung itu menjadi.
Perhatian ya. Ada perombakan nggak, Mas? Kenapa? Ada perombakan kah dari PDIP misalnya untuk tim pemenangan? Perombakan apa itu?
Misalnya tim-timnya yang dulu di Pilpres untuk daerah-daerah. Oh enggak, timnya beda-beda.
Karena hari ini konsolidasi partai, maka pengurus struktural DPD, DPC yang saya kira akan mempersiapkan.
Di wilayahnya masing-masing. Nah, kita-kita yang lain pasti akan menjadi kontributor. Maka saya sampaikan.
Bahwa seluruh kader pasti akan berada pada barisan yang sama setelah mengevaluasi untuk menyiapkan.
Konsolidasi yang lebih kuat. Mas, Jateng lagi nih, Mas. Kan ada beberapa nama yang kemarin sempat muncul, ada Bambang Pacul,
Ada Mas Hendy juga. Nah, itu tadi disebut juga nggak sih Mas sama Ibu?
Enggak, belum, belum. Hari ini kan kalau nggak salah baru dibuka pendaftaran. Tadi saya baru mendengar.
Ada anggota DPR RI yang mendaftar, Pak Heru yang dulu wagub saya mendaftar juga. Jadi ada banyak yang
Mendaftar sih, cuman kita masih melihat proses yang berjalan, sampai penutupan akan terlihat siapa.
Saja yang akan mendaftar gitu ya. Jadi kalau sifatnya khusus sih belum dibicarakan.
Untuk Jateng 1 kira-kira siapa Mas yang?
Belum bisa disampaikan, tapi mungkin ya kriterianya yang pernah saya sampaikan. Orangnya.
Mesti punya integritas yang tinggi, ya, transparan, akuntabel, melayani masyarakat dengan tiga. Bisa
Mudah, murah, cepat. Kalau enggak, itu pasti tidak akan diharapkan oleh masyarakat. Kalau itu.
Iya, pasti akan diharapkan oleh masyarakat. Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.